Bahwa oleh karena itu telah terang benderang.
Pemohon yang memilih memasukkan permohonan dugaan pelanggaran administratif pemilu TSM kepada Mahkamah Konstitusi.
Daripada kepada Bawaslu, padahal masih ada waktu itu 14 hari.
Adalah benar benar salah alamat dan patutlah untuk ditolak atau setidak tidaknya dinyatakan tidak dapat diterima.
Bahwa dalil pemohon yang menyebut instrumen penegakan hukum yang saat ini tidak efektif.
Dengan turunannya menuduh termohon tidak independen atau berpihak kepada salah satu pasangan calon dalam melaksanakan pilpres 2024.
Juga tuduhan terhadap DKPP yang melindungi termohon dengan tidak mengindahkan putusannya dan Bawaslu.
Yang tidak efektif dalam menyelesaikan pelanggaran adalah dalil yang emosional, tendensius, dan cenderung tidak rasional.
Bahwa terhadap dalil pemohon yang menyatakan langkah DKPP untuk melindungi Hasyim Asyari.
Kami menghitung yang mulia, nama Hasyim Asy'ari disebut sekitar 33 kali yang mulia.
Selaku ketua KPU, menurut termohon hal itu tidak benar.
Faktanya, jika diperbandingkan dengan KPU periode sebelumnya, pelanggaran terhadap ketua KPU lebih banyak pada periode yang lalu.
Berikut rekapitulasi sanksi putusan DKPP antara KPU periode 2022 sampai 2024.
Dengan KPU periode 2017 sampai 2019.
Arief Budiman, jumlah pengaduan 45, rehabilitasinya nanti dibaca sendiri, mohon maaf para pihak.
Meskipun disebut bolak-balik Ketua KPU Hasyim Asyari.
Integritas penyelenggaraan pemilu tetap terjaga.
Hebat sekali berarti Hasim ini.
Jadi yang ada yang tertulis saja.
Bahwa pemohon mendalilkan termohon dianggap menunjukkan keberpihakannya terhadap salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Termohon dianggap langsung menerapkan putusan MK nomor 90 garis miring PUU strip 21 Romawi garis miring 2023 secara leksikal.
Dan termohon dianggap langsung menerapkan putusan MKRI nomor 90 dan seterusnya tahun 2023 tanpa mengubah PKPU nomor 19 tahun 2023.
Bahwa terhadap dalil tersebut, termohon memberikan jawaban sebagai berikut.
Dasarnya tidak ada tindakan perbuatan.
Maupun produk hukum yang termohon terbitkan yang hanya ditujukan untuk kepentingan salah satu pasangan calon.
Karena setiap tindakan, perbuatan maupun produk hukum yang termohon terbitkan itu berlaku dan mengikat secara umum bagi setiap warga negara Indonesia.
Termasuk kepada setiap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bahwa termohon telah menerbitkan peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 dan seterusnya.
Sebagaimana diubah dengan peraturan KPU nomor 23 dan seterusnya.
Pkpu pencalonan tersebut berlaku untuk semua pasangan calon.
Bahwa berdasarkan ketentuan pasal 169 huruf Q.
Peraturan KPU nomor 19 tahun 2024.
Pada pokoknya mengatur berkaitan dengan batas minimum usia bakal calon presiden dan wakil presiden.
Bahwa ketentuan pasal 169 huruf Q.
Undang undang pemilu diajukan judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Di mana Mahkamah Konstitusi melalui putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Dan seterusnya tanggal 16 Oktober dalam pokok amar putusannya memutuskan hal sebagai berikut.
Bahwa Mahkamah Konstitusi dalam pertimbangan hukum putusan 90.
Tahun 2023 pada halaman 56 menyatakan.
Lebih lanjut, ketentuan pasal 169 huruf Q.
Sebagaimana dimaksud dalam putusan akuo berlaku.
Mulai pada pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Maka ketentuan norma mengenai batas minimum usia bakal calon presiden dan wakil presiden.
Dan seterusnya adalah berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum.
bahwa tindakan termohon menerbitkan surat nomor seribu satu ratus empat puluh lima
dan keputusan komisi pemilihan umum nomor seribu tiga ratus tujuh puluh delapan
Tentang pedoman teknis pendaftaran, verifikasi, dan penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Adalah dalam rangka untuk menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi nomor 9.